Susulin aja ya ke sana.
Bentar lagi juga datang, Mak.
Kalau Kemet datangnya siang.
Abah keburu pulang.
Seperti nggak tahu aja Abah gimana.
Sabar dulu atuh. Tah.
Sabar eta yang Abah nggak punya.
Mau ketemu sama Eros.
Mau bertemu dengan dirimu seorang.
Mau ke mana lagi?
Baru juga pulang udah ngelayap lagi.
Si Encup, Bu, minta dianterin.
Sebentar lagi mau maghrib.
Mendingan sholat dulu ke musola.
Iya, Bu. Nanti kemet maghrib di rumah Encup.
Jadi nggak kebanyakan ngelayap.
Nunggu si Yusuf kawin duluan.
Ini mau maghrib, Bu.
Jangan ngomong seperti itu.
Pacaran teh jangan kelamaan.
Nanti banyak setannya.
Kemet bawa si Encup.
Jadi nggak ada setannya.
Si Encup itu setannya.
Kalau dibilangin ngejawab aja.
Kemet pamit ya, Bu.
Lagian ngapain sih pakai lewat sawah?
Ya biar cepat. Ayo.
Kan udah sama Bos Ajat.
Kalau saya harus pacaran sama si Ajat, kenapa?
Makanya kamu teh tidak pernah pacaran.
Penakut, takut dipelihara.
Sapi dipelihara, bisa dijual.
Ya udah, kasih Ogut satu alasan kenapa si Eros mau ninggalin bos Ajat demi lu.
Satu aja. Dua boleh. Tiga juga boleh.
Satu aja, Med. Kenapa si Eros mau ninggalin Bos Ajat demi lu?
Kalau dia kaya kenapa? Takut.
Takut itu sama Allah.
Kalau kamu ingin mendapatkan sesuatu, kamu harus kejar dan rebut.
Jangan menghela napas.
Kenapa belum ngomongin juga?
Lupa apa si Kemet yang nggak mau?
Kapan mau diomongin? Umur kamu teh sudah berapa, Neng?
Mau sampai kapan pacaran terus?
Malu, Sopi. Lihat tuh teman-teman kamu. Udah nikah semua, udah pada punya anak.
Si Uci, teman dekat kamu malah udah 2 kali ganti suami.
Kok Abah baru tahu?
Emak juga baru tahu.
Sopi mah udah lama taunya.
Pokoknya kamu tanyain si Kemet kapan mau ngelamar.
Iya, bah. Besok Sopi tanyain.
Kalau dia nggak serius, tinggalin. Cari yang lain.
Met, Ogut tunggu di pos aja ya.
Ogah, lu doa aja sendiri.
Doa orang teraniaya.
Itu yang paling dijabah sama Allah.
Kayak lu sepak.
Jangan nanti-nanti, Mak.
Kalau bisa mah dipercepat.
Tidak enak sama keluarganya Ajat.
Mereka sudah mau melamar anak kita.
Kita juga udah jatuh omongan.
Jangan sampai kita ngecewain mereka.
Rumah calon mertua.
Hah?
Ajat.
rumah calon mertua
rumah calon mertua
Emak mau bikinin kopi buat Ajat.
Kopi susu ya, Mak?
Kalau begitu kopi manis.
Baru datang sekali sudah disambut hangat.
Ya, ada apa, Met?
Erosnya ada, Pak?
Ada. Kenapa? Ada perlu apa?
Saya mau ngobrol. Sudah lama tidak bertemu.
Eros sudah punya calon.
Lagian ini kan sudah malam, tidak pantas dilihat orang.
Baik, Pak. Kalau begitu besok saya ke sini lagi.
Besok saya di sawah.
Nggak jadi kopi manisnya.
Besok bapaknya ke sawah.
Saya harus buru-buru.
Sebelum dilamar sama si Tuyul.
Teruntuk Eros seorang.
Assalamualaikum, Mak Kemet.
Pertemuan kemarin siang dengan dirimu.
Adalah sebuah keindahan.
Dirimu bagaikan bunga mawar.
Cantik indah di setiap kelopaknya.
Dan wangi semerbak harumnya.
Katanya datangnya pagi.
Susulin aja ya ke sana.
nah abah tadi juga dateng mak
Kalau Kemet datangnya siang.
Abah keburu pulang.
Seperti nggak tahu aja Abah gimana.
Sabar dulu atuh.
Sabar eta yang Abah nggak punya.
Sopi sendiri aja tuh, Mak.
Mak, punten anterin heula si Sopi ke si Rengkoknya.
Tolong kasihkan ini ke Eros.
Lu udah putus sama Sopi?
Gak mau, Ogut.
Kalau saya bisa ngasih sendiri.
Bapaknya itu nggak suka sama saya.
Jangankan bokapnya si Eros.
Bokap lu sendiri gak ada demen sama lu.
Ogut kan kenal deket sama Sopi.
Ogut gara tega.
Apa sih kurang?
Kan saya udah jelasin.
Soalnya Mamang mau ke rumah Cucun.
Gak sama Kemet?
Sopi teh ke sini cari Aa.
Bukannya ke Sindang ke rumah Sopi?
Padahal udah janji mau datang pagi pagi.
Pasti di rumah Yusuf.
Ada apa, Bu?
Lupa nutup pintu.
Kalau saya menikah dengan dia.
Menikah dengan orang yang tidak mencintainya.
Kamu mau menikah dengan orang yang tidak mencintai kamu?
Apalagi kalau cakep.
Anterin aja sendiri.
Bokapnya si Sopi itu jawara.
Nggak mau dibikin perkedel.
dan gue menggunakan
scp yang benar benar